Abrik. Hei, saya heran sama kamu.
Kamu tuh maunya apa sih? Hah? Apa kamu sebenarnya ingin kondisi Fadil itu semakin parah? Iya. Kak Taufan, Kamila minta maaf ya, Kak. Iya, karena apa, Tovan? Karena Tovan mau mencari Kamila, Pak.
Taufan. Aku mau mencari kamu karena aku dengar kamu berantem sama Fadil dan keluar dari rumah.
Karena itu aku pergi dari sini untuk mencari kamu, Mila.
Karena aku nggak mau rumah tangga kamu dan Fadil jadi berantakan.
Ya Allah, Kak Taufan.
Kamila nggak tahu kalau ternyata Kak Taufan sangat khawatir sama rumah tangga Mila dan Kak Fadil.
Mila udah ngerepotin Kak Taufan.
Enggak, Mila, kamu jangan menyalahkan diri kamu.
Ini murni karena inisiatif aku sendiri kok, Mila.
Ini karena kondisinya.
Kondisinya Taufan itu sekarang belum pulih benar.
Jadi Taufan sekarang
Sangat memerlukan istirahat yang banyak.
Jadi sekali lagi saya mohon maaf.
Saya minta semuanya untuk keluar ruangan dulu, ya.
Ya udah, sebaiknya semuanya kita keluar dulu.
Papa hargai perhatian kamu.
Demi keutuhan rumah tangganya Kamila dan Fadil.
Kamu jangan gegabah dalam bertindak.
Ya udah sayang.
Kita semua keluar dulu ya.
Boleh nggak kalau Kamila di sini dulu?
Karena Kamila mau bicara sama Kak Taufan.

Ayo.
Papa.
Tapi saya harus kembali ke ruangan saya dulu.
Iya, silakan dokter.
Tolong temui saya di ruangan sekarang juga.
Enggak, Ma.
Ini dapat pesan dari rekan bisnis.
Maksudnya dari teman kuliah Fadil, Ma.
Maaf, maaf, Pak.
Haris, Mama Laras.
Itu.
Gara-gara kamu.
Kondisi Fadil semakin lemah.
Dan pengobatan yang harus dimulai dari titik nol lagi.
Kamu tahu itu?
Tandanya waktu pemulihan yang diperlukan oleh Fadil.
Untuk kembali ke kondisi yang bagus.
Itu akan memerlukan waktu yang lebih lama.
Dibandingkan target yang sudah ditentukan.
Sekarang kamu jawab pertanyaan saya.
Apa sih sebenarnya keinginan kamu dari Fadil?
Apa yang kamu inginkan?
Sampai kamu melakukan hal konyol.
Kamu membawa kabur Fadil dari rumah sakit?
Saya udah berusaha mencegah Fadil.
Saya udah melarang dia.
Tapi Fadil tetap nekat.
Karena dia bilang dia ingin menyelamatkan rumah tangganya, Om.
Wajar kalau Fadil itu bereaksi seperti itu.
Fadil tidak akan berbuat nekat.
Tidak pernah membuat masalah.
Dan kamu tahu kan?
Saya dari pertama tidak pernah mendukung semua sandiwara ini akan dilakukan lagi.
Tapi kamu malah memaksa.
Saya untuk ikut serta dalam sandiwara gila kamu ini.
Dengan alasan untuk kebahagiaan Kamila.
Kamila tidak mendapatkan kebahagiaan.
Malah kamu menimbulkan berbagai masalah.
Dan ujung-ujungnya apa?
Fadil juga kan?
Fadil juga yang harus turun tangan untuk membereskan semua hal yang kamu obrak-abrik.
Kamu tuh maunya apa sih? Hah?
Kamu sebenarnya ingin kondisi Fadil itu semakin parah.
Karena gara-gara Kamila.
Kondisi Kak Taufan jadi drop lagi.
Sebenarnya Kamila jadi malu sama Kak Taufan.
seharusnya kamila dan kak fadil bisa lebih dewasa menyikapi situasi seperti ini
Dewasa menyikapi situasi seperti ini. Dan.
kamila bisa lebih dewasa menyikapi situasi seperti ini dan kamila
Kamila juga seharusnya menjauhi prasangka buruk.
Dan juga rasa curiga Kamila terhadap Kak Fadil.
Karena Kamila sadar ternyata Kamila terlalu cemburu berlebihan sama Kak Fadil.
Tapi alhamdulillah, sekarang semua doa Kamila sudah terjawab, Kak.
Karena ternyata Kak Fadil itu memang sangat setia sama Kamila.
Cuma Kamilanya aja yang terlalu cemburu buta.
Sama suami Kamila sendiri.
Kamila juga malu karena Kamila sudah berburuk sangka sama Andara.
Kamila udah cemburu sama Andara.
Karena Kamila pikir Andara sama Kak Fadil punya hubungan.
Tapi ternyata mereka sama sekali nggak punya hubungan apa-apa, Kak.